Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi melakukan konvoi bersama para pengendara sepeda motor listrik di wilayah ibu kota Minggu pagi.
Menggunakan sepeda motor listrik, Budi Karya Sumadi bersama ratusan pegawai PLN Unit Induk Distribusi Jakarta Raya.
Serta komunitas pecinta motor listrik mengikuti Fun Ride Kemerdekaan Republik Indonesia untuk mengelilingi Jakarta.
Konvoi ini dilakukan sebagai kampanye udara sehat Jakarta jelang perayaan HUT ke-78 tahun RI.
PLN sebagai penyelenggara mengklaim kendaraan listrik mampu menekan polusi udara di ibu kota yang beberapa hari ini memprihatinkan.
Jadi mungkin betul, jadi sudah banyak marah bahwa bahkan bisnis dari Pak Agung bahwa polusi di Jakarta ini.
Salah satunya adalah karena akibat pemakaian kendaraan yang berbasis BBM.
Mengajak masyarakat yang menggunakan BBM sekarang beralih ke kendaraan listrik.
Karena kalau kita hitung-hitung, pertama dari sisi hemat, dari sisi emisi juga kita dengan listrik tentunya jauh lebih kecil.
Sebelumnya, penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi menyatakan pada akhir pekan tingkat polusi di ibu kota Jakarta menurun.
Dan masuk level hijau. Penurunan polusi terjadi karena berkurangnya aktivitas bekerja warga Jakarta.
Heru Budi menjelaskan 40% penyumbang polusi di Jakarta berasal dari kendaraan bermotor.
Itu artinya ada kemungkinan polusi akan kembali naik pada hari Senin atau hari kerja.
15 hari ini Kota Jakarta sempat menduduki peringkat 9 dengan nilai 119. Namun berselang 1 jam setelah jam 15 berada di urutan ke-27. Terus kita
Negara kita juga hilang, negara lain.
Ini negara ya, atas kota Jakarta, kota Jakarta.